Ketidakberadaan teman-teman difabel di masyarakat itu bukan karena mereka tidak mampu.
Tapi lingkungannya yang membuat kita difabel itu tidak mampu gitu.
Yang terlupakan, Mas. Terlupakan dalam artian bahwa di pemerintahan desa maupun di masyarakat desa itu tidak tahu harus bagaimana gitu.
Ya saya sudah tahu ini seperti ini, tapi kami harus bagaimana gitu.
Kami sudah pernah bantu ini kursi roda dan sebagainya.
Gitu. Tapi bagaimana memberikan dukungan sesuai dengan kebutuhan itu yang kita perlu sosialisasikan.
Perlu kita sampaikan ke masyarakat.
Nah, seperti halnya teman-teman yang sudah punya kemampuan ini kemudian kita angkat.
Kita tunjukkan ini bisa loh.
Nah, kemudian itu memicu, mendorong dari masyarakat dan desa itu untuk melakukan dukungan. Gitu.
Nah, ini yang selama ini terus kita perjuangkan, Mas.
3 tahun sudah Katamso membuat batako.
Bahan bangunan berbahan semen dan pasir ini dibuat secara tradisional menggunakan alat cetak yang terbuat dari besi.
Ia melakukannya tanpa mengeluh di tengah keterbatasan yang dimilikinya.
Ya, Katamso adalah penyandang disabilitas.
Ia terlahir tanpa kaki kanan.
Untuk bisa berdiri dan berjalan, pria berusia 45 tahun ini.
Menggunakan kaki palsu.
Ya karena cuma yang adanya seperti ini yang saya bisa saya jalani.
Untuk sampai hari-harinya, untuk itu menghidupi keluarga ya supaya bisa terpenuhi.
Ya sambil lalu ya kadang bikin batako, kadang dulu ya juga pernah cari rosok.
Itu sudah ini ya kadang-kadang ya jual rosok, servis kipas angin.
Ya, seperti itu.
Kipas angin sama itu servis kompor gas.
Ya, teman tetangga-tetangga juga ya kadang-kadang kalau saya membenahi saya gitu.
Kalau dulu saya itu memang kecacatan sejak lahir.
Makanya kalau saya itu melihat fisik saya sama orang lain pun saya nggak mau.
Karena dulu saya itu sering di apa tuh ya, dikucilkan dari apalah tetangga atau saudara, diejek itu sering.
Maka dari itu, maka saya nggak mau kalau dilihatin.
Setiap bulan, Katamso bisa memproduksi 1.500 batako dengan harga jual Rp3.000 per buah.
Penghasilannya rata-rata Rp4.500.000 per bulan.
Kepiawaiannya membuat batako didapat setelah ia bergabung dengan kelompok usaha bersama lestari.
Di Desa Lorok, Kecamatan Tawangsari, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Kelompok usaha yang menopang perekonomian disabilitas ini dirintis oleh pendiri Paguyuban Difabel Sehati Sukoharjo, Edi Supriyanto.
Pergerakan Edi membangun kemandirian para penyandang disabilitas di Sukoharjo.
Dengan mendirikan Paguyuban Difabel Sehati Sukoharjo pada 20 Mei 19.
Paguyuban ini hadir untuk menjangkau keluarga disabilitas di Kabupaten Sukoharjo.
Sejarahnya tuh di tahun 97 kita pernah ada pelatihan bersama-sama.
Waktu itu pelatihan di Bina Lokakarya atau LBK, Loka Bina Karya itu kita pernah kumpul selama 3 bulan.
Kemudian kok kita sudah selesai kok nggak ada tindak lanjut gitu gitu.
Kita kemudian kita kumpul bentuk paguyuban.
Nah, paguyuban kemudian saya diminta membuat nama, kemudian logo itu saya.
Saya kasih nama Sehati gitu.
Dari 13 orang itu kemudian kita sampai bertemu terus gitu.
Sampai per hari ini itu saya.
Seingat saya malah belum pernah libur, meskipun kita udah rubah pertemuan ke bulanan gitu.
Karena sekalian kegiatan koperasi gitu, Mas.
Nah, koperasi sendiri itu dibentuk tahun
Waktu itu kita dibantu dari pengelola LBK itu untuk membuat koperasi.
Pada waktu itu kita masih cukup mudah sih bentuk koperasi.
Nah, koperasinya itu serba usaha.
Tapi sampai sekarang yang jalan itu banyakan disimpan pinjamnya.
Kini ada 11 orang yang setia mengelola paguyuban ini.
Delapan di antaranya adalah penyandang disabilitas.
Salah satunya Minarni Wardoyo.
Sebagai motivator saya seperti ini ya juga terlibat.
Hebatnya Mas Edi di Sehati saya bisa.
Terjun untuk membantu teman-teman kita atau saudara-saudara kita penyandang disabilitas.
Dinas Sosial Kabupaten Sukoharjo mencatat pada tahun 2008.
Ada 5.964 penyandang disabilitas dari berbagai ragam disabilitas di Kabupaten Sukoharjo.
Jumlah ini jauh lebih banyak dibandingkan tahun 2015.
Yang mencapai sekitar 3.500.

Sadar akan jumlahnya yang semakin bertambah.
Bersama Paguyuban, Edi membuat program Desa Inklusi pada tahun 2000.
Kini, dari 12 kecamatan yang ada di Kabupaten Sukoharjo,
Paguyuban Difabel Sehati Sukoharjo melakukan pendampingan.
Dan membangun desa inklusi di lima kecamatan.
Di antaranya Kecamatan Tawangsari, Polokarto, Mojolaban, Bulu, dan Gadak.
Sedikitnya ada hampir 2.000 penyandang disabilitas yang tersebar di lima kecamatan ini.
Mayoritas adalah tunadaksa.
Sehati itu konsepnya sebenarnya kita itu satu keluarga, satu hati gitu kan.
Kemudian awalnya kita itu membentuk perkumpulan ini untuk meningkatkan kemandirian.
sekarang bagaimana cara kita bisa melakukan pendampingan di program desa inklusi
Program Desa Inklusi yang digagas Edi bersama Paguyuban Difabel Sehati Sukoharjo.
Bukan tanpa tantangan.
Berbagai cara dilakukan untuk melakukan pendekatan dengan warga desa.
Di antaranya menggelar sosialisasi.
Mau menerima dan mendukung kemandirian para penyandang disabilitas di desanya.
Sehati itu konsepnya sebenarnya kita itu satu keluarga, satu hati gitu kan.
Kemudian awalnya kita itu membentuk perkumpulan ini untuk meningkatkan kemandirian.
Membangun karakter gitu.
Kalau yang kita masukkan di rencana kita itu.
Di anggaran.
Dasar kita itu membangun karakter dan kemandirian difabel untuk terlibat di dalam pembangunan gitu.
Nah, itu yang kemudian berkembang.
Salah satu misi Edi dalam membangun desa inklusi adalah meningkatkan kepedulian masyarakat terhadap disabilitas.
Termasuk mengajak para perangkat.
Melakukan pembinaan dan membantu modal warganya yang hidup dalam keterbatasan.
Perlahan namun pasti, kini ada 34 desa inklusi.
Yang berhasil dibangun.
Salah satunya adalah Desa Jatisobo.
Kecamatan Polokarto.
Desa ini kini memiliki kelompok pendamping disabilitas.
Dengan membentuk self help group yang anggotanya adalah warga umum dan penyandang.
Disabilitas. Dari teman-teman SHG tadi punya inisiatif, punya kegiatan yang namanya pelatihan.
Pelatihan di antaranya lain pelatihan membuat kue, pelatihan membuat bros, dan percobaan untuk menanam.
Tanaman jahe merah. Di samping dari kegiatan-kegiatan dari teman-teman SHG, kita
Libatkan di dalam kegiatan di desa. Antara lain dari teman itu tak jadikan anggota RKP, Pak. Dan juga.
Saya libatkan dalam pembentukan-pembentukan, dalam event-event di desa kalau ada kegiatan.
Rapat apa pun tetap kita ajak, kita libatkan.
Desa Jatisobo dihuni oleh sekitar 4.000 jiwa penduduk. 81 orang di antaranya adalah penyandang.
Disabilitas dari berbagai rentang usia. Mereka yang berusia produktif bergabung dalam kelompok.
Jatikarya. Pada Maret.
Mulai merintis usaha budidaya jahe merah bersama 10 orang disabilitas di kelompok ini.
Permodalannya didukung oleh dana desa sekitar 1 juta rupiah.
Di lahan milik salah satu anggota kelompok seluas 300 meter persegi ini, jahe merah ditanam.
Dengan sistem tumpang sari bersama tanaman produktif lain. Penanaman dan perawatan.
penanaman dan perawatan
Kini dikelola oleh para disabilitas. Mereka berbagi tugas hingga masa panen datang. Nilai
Ekonomi jahe merah cukup tinggi, yaitu Rp35.000 per kilogram. Setiap polybag bisa menghasilkan.
1 kg jahe merah. Anggota kelompok penyandang disabilitas yang mengelola kini.
Semakin percaya diri karena di tengah keterbatasan mereka bisa memperoleh pendapatan.
Menyadarkan warga desa yang memiliki anggota keluarga penyandang disabilitas.
Terbilang sukses. Tak hanya membantu memulai sebuah usaha, Edi kerap.
Mendampingi keluarga anak berkebutuhan khusus untuk bekerja meski memiliki keterbatasan.
Oh nggih.
Pandio Utama misalnya.
Peternak itik di Desa Grajegan, Desa Tawangsari ini.
Kini mempercayakan usaha ternak itiknya.
Dikelola oleh Ikhwan Abdullah.
Penderita selebral palsi berusia 25 tahun.
Dulu, ia kerap dikucilkan oleh teman-temannya.
Terus anak saya nanti jadi apa?
Apa bisa kerja gitu.
Itu rasa hati saya begitu.
Tapi setelah terbuka hati saya.
Membelikan itik ini.
Saya bisa mempunyai percaya diri.
Insya Allah bisa sukses gitu lah.
Dulu memang malu-malu.
Maksudnya saya itu mempunyai rasa ragu-ragu.
Nanti bisa seperti teman-temannya gitu loh.
Harapan saya memelihara itik ini.
Supaya nanti bisa jadi sukses gitu.
Bagi Edi, dukungan keluarga adalah hal penting yang diperlukan.
Bagi setiap penyandang disabilitas.
Ketidakberadaan teman-teman difabel di masyarakat.
Itu bukan karena mereka tidak mampu.
Tetapi lingkungannya yang membuat kita difabel itu tidak mampu gitu loh.
Bersama anggota Paguyuban Difabel Sehati Sukoharjo.
Edi menyambangi penyandang disabilitas dari desa ke desa.
Tak hanya membantu perekonomian kaum disabilitas.
Dukungan moral terus mereka berikan kepada setiap keluarga.
Para penyandang disabilitas.
Karena saya menginginkan dari teman.
Agar bisa mandiri dan bisa memperjuangkan dirinya.
Untuk tidak istilahnya terpinggirkan. Terpinggirkan.
Dan biar bisa untuk istilahnya mencukupi apa yang mereka inginkan.
Awal tahun 2018, mereka mendampingi pasangan disabilitas Payem dan Warsino.
Suami istri penyandang disabilitas di Desa Lorok.

Adalah tunadaksa yang berprofesi sebagai penjahit.
Sementara Warsino yang tangan kanannya mengalami gangguan syaraf.
Kambing-kambing yang diternakkannya merupakan bantuan dari desa setempat.
Setelah Edi bersama paguyubannya berhasil menggugah kepedulian perangkat desa memberikan modal. Bentar, 3, 4, Kelana.

Telur asin. Tunadaksa berusia 40 tahun yang mengalami.
Piawai menyiapkan bahan baku telur asin.
Sementara untuk proses perendaman telur dengan air garam.
Ia dibantu seorang karyawan.
Setiap 5 hari, ia memproduksi 200 butir telur asin.
Per butir dijual Rp2.600.
Usaha ini dirintis setelah mengikuti pelatihan.
Yang digelar oleh Paguyuban Disabilitas Sehati Sukoharjo.
Mbak Dora, dulu sempat merasa ragu.
Mau berusaha untuk membuat telur asin.
Ya pasti itu ragu sekali.
Karena apa ya, kondisi saya seperti ini.
Terus nanti pemasarannya gimana gitu kan.
Pasti juga itu takut, Mas.
Tapi ya alhamdulillah.
Setelah dicoba ternyata bisa jalan.
Biasanya kalau memasarkan telur asin buatannya Mbak Dora,
Itu ada toko kelontong juga yang minta suruh nyetorin gitu.
Tapi selain mengantarkan langsung juga.
Kadang ada yang mengambil.
Ya, ada bakul dari pasar itu yang Pasar Tawangsari kan.
Itu kan pada ngambil semua gitu.
Kalau kadang apa itu?
Mereka kan udah tahu sendiri rumahnya.
Jadi ngambil sendiri ke sini.
Jadi saya lebih hemat tenaga nggak ke sana.
Oke, jadi kita antar sekarang ya.
Selain menggerakkan desa-desa di Kabupaten Sukoharjo membangun desa inklusi.
Edi juga merangkul para penyandang disabilitas yang memiliki kreativitas memproduksi kerajinan.
Hasil karya para pengrajin disabilitas yang didampingi oleh paguyuban.
Diperkenalkan kepada masyarakat luas melalui berbagai kegiatan pameran.
Kita tidak merubah keterampilan yang sudah mereka miliki.
Nah, itu yang sebelum-sebelumnya kan seolah-olah kalau kayak saya itu keterampilannya jahit gitu kan.
Nah, kalau teman-teman netra keterampilannya pijet gitu kan.
Nah, itu udah jadi stigma banget gitu.
Nah ini enggak, kita lihat teman-teman ini kebiasaan di rumah apa sih gitu.
Ada yang ukir, ya ukirnya terusannya aja sih.
Kita tinggal mempromosikan ukirnya atau kita mengembangkan pelatihannya di mana gitu.
Keberhasilan Edi membangun desa inklusi menjadi angin segar para penyandang disabilitas.
Bahkan kini ada 11 sanggar inklusi yang tersebar di 10 kecamatan di Kabupaten Sukoharjo.
Dua di antaranya dikelola paguyuban, sementara yang lain bekerja sama dengan berbagai lembaga.
Sanggar inklusi ini seakan menjadi rumah kedua bagi para keluarga dengan anak berkebutuhan khusus atau ABK.
Di sanggar ini, anak mendapatkan pendidikan informal, sementara orang tuanya mendapatkan berbagai keterampilan.
Untuk anak-anak inklusi ABK itu kan belum.
Banyak yang menerima untuk sekolah dan juga di masyarakat.
Jadi dengan adanya sanggar itu bagaimana masyarakat menerima teman-teman ABK itu diterima di masyarakat dan juga pemahaman orang tua.
Pemberdayaan ada pelatihan kue, ada pelatihan bros, ada juga pemahaman untuk perawatan, pendidikan, kebutuhan anak-anak disabilitas.
Untuk orang tuanya.
Selain menjadi pusat kegiatan keluarga anak berkebutuhan khusus, di sanggar inklusi ini pula setiap anak bisa menjalani terapi untuk memaksimalkan kemampuan mereka.
Kebanyakan ragam disabilitas yang memerlukan terapi sejak dini adalah anak-anak penderita hidrosepalus dan cerebral palsy.
Terapi ini melibatkan relawan yang senantiasa berbagi ilmu kepada orang tua anak berkebutuhan khusus tanpa dipungut biaya.

tidak ada yang bisa diperlukan
Anak-anak dengan hidrosefalus dan cerebral palsy itu memang multikompleks.
tidak ada yang bisa diperlukan
tidak ada yang bisa diperlukan
tidak ada yang bisa diperlukan
Anak-anak.

Karena anak-anak Down syndrome, hidrosefalus dan cerebral palsy itu memang mereka tuh mempunyai keunikan sendiri.
Misalnya contohnya cerebral palsy itu kesulitannya itu karena mereka tuh anak-anak mengalami kesulitan dalam proses makan.
Terus proses menelannya terkadang terganggu.
Terus dari kesehatan.
Biasanya mereka gampang terkena sakit karena asupan makannya sangat kurang.
Sehingga kami melatihnya untuk gimana caranya mereka itu bisa mengunyah dengan baik, menghisap dengan baik.
Terus dia mengambil makanan dari sendok, terus dari piringnya itu memasukkan ke dalam mulut, itu kita harus mempelajari.
Desa Inklusi bukan tanpa alasan. Hatinya tergerak untuk membantu para penyandang disabilitas.

Apa-apa mandiri, selalu membantu keluarga. Alhamdulillah jiwa sosialnya tinggi. Lebih banyak mementingkan.
Kepentingan orang lain untuk membantu sesamanya agar naik derajatnya. Selama kegiatan itu positif dan banyak bermanfaat untuk orang lain, saya tetap mendukung terus.
Pria kelahiran Sukoharjo 7 Juni 1975 ini terbilang tangguh.
Sarjana ekonomi lulusan sebuah perguruan tinggi swasta di Surakarta ini.
Menderita polio sejak usia 3 tahun.
Dari desa ke desa, sepeda motor roda tiga ini menjadi teman setia.

Edi Suprianto, sosok berhati mulia.
Kepeduliannya kepada para penyandang disabilitas tak pernah redup.
Berjalan dengan satu kaki tak membuat hatinya kecil.
Baginya, hidup dalam keterbatasan bukan berarti membatasi mimpi.
Dirinya tak akan berhenti mengajak masyarakat untuk sehati membangun desa inklusi.
Bagi saya, desa itu adalah rumah saya, ladang saya, dan masa depan saya.
Dan di situlah saya hidup selamanya di situ.
Harapan ke depannya desa itu juga memperhatikan kelompok-kelompok yang selama ini terpinggirkan.
Sehingga tidak ada lagi orang yang tertinggal di dalam pembangunan desa.
Difabel itu manusia.
Dan difabel itu bukan orang yang lemah.
Tapi difabel itu adalah orang yang memiliki kemampuan berbeda.